Koinisiator Lapor COVID-19 Irma Hidayana mengatakan penelitian ini dilakukan
Karena selama ini pemberitaan dan sosialisasi pembuatan vaksin.
Terutama vaksin Sinovac dan Bio Farma, cukup masif sehingga membuat masyarakat bertanya-tanya.
Apakah benar vaksin ini akan didistribusikan pada akhir 2020 atau awal 2021?
Menurut Irma, belum banyak studi yang melakukan elaborasi terhadap pemahaman masyarakat.
Seharusnya ketika ada penemuan obat dan vaksin, harus ada intervensi bidang kesehatan masyarakat.
Agar kebijakan dan langkah-langkah strategi pemerintah lebih tepat sasaran.
Menanyakan pemahaman, kemudian kekhawatiran, kemudian kira-kira hambatan dan juga situasi mereka itu seperti apa. Kalau ada preferensi, bagaimana, apakah mereka mau menerima menggunakan obat dan juga mau divaksinasi. Nah, tapi sebelumnya dengan kerangka hambatan dan kerangka apa yang mereka ketahui selama ini,
Itu menunjukkan bahwa sebenarnya pemahaman masyarakat itu sudah sangat bagus ya terhadap COVID sendiri.
Dari 2.109 responden valid berpendidikan S1 di seluruh Indonesia.
Dan tidak ingin mengkonsumsi vaksin buatan Unair Surabaya.
Sementara 69 responden menyatakan ragu-ragu.
Dan tidak ingin mengkonsumsi vaksin buatan Sinovac dan Bio Farma.
Dan tidak ingin mengkonsumsi vaksin merah putih buatan lembaga molekuler Eijkman.
Ketua Kelompok Riset Intervensi Sosial dan Krisis Universitas Indonesia, Dicky Pelupessy mengatakan,
Keterlibatan TNI Angkatan Darat dan Badan Intelijen Negara dalam proses pembuatan vaksin.
Justru menimbulkan pertanyaan yang ujung-ujungnya membuat masyarakat menjadi ragu-ragu.
Bahkan kurang percaya.
Dengan efektivitas vaksin yang dibuat.

Diki Pelupessy menambahkan agar masyarakat yakin dan percaya dengan pembuatan vaksin.
Dan efektivitasnya, maka pemerintah harus transparan dan informatif.
dalam memberikan edukasi soal vaksin COVID-19.
Keterbukaan informasi ini diyakini dapat membuat masyarakat tidak cemas.
Intervensi pakar kesehatan masyarakat tetap dibutuhkan.
Untuk memberi pemahaman ilmiah.
Terhadap vaksin yang bisa dipertanggungjawabkan. Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.